Sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Dan pemerintah mengumumkan tambahan 6.740 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 706.837 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat,
Diumumkan tambahan 6.389 pasien sembuh yang juga merupakan rekor sembuh harian tertinggi.
Total pasien sembuh secara nasional kini mencapai 576.693 orang.
Kementerian Kesehatan lewat situs satgascovid19.go.id.
Juga mengumumkan penambahan 147 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 20.994 jiwa.